Adu tantangan untuk saling membuktikan harta kekayaan para calon kepala daerah yang akan bertarung di Pilkada DKI Jakarta terus berlanjut.
Setelah Gubernur Ahok menuduh calon wakil Gubernur Sandiaga Uno menyimpan harta di luar negeri dan menantang untuk melakukan pembuktian harta terbalik.
Sandi siap untuk menjawab semua tantangan dari Gubernur Ahok.
Kampanye Pilkada DKI Jakarta belum dimulai, namun aksi saling sindir dan serang antar calon sudah mulai memanas.
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno yang telah mengikuti program tax amnesty menantang calon lain termasuk petahana Basuki Cahayapurnama untuk mengikuti jejaknya.
Tantangan untuk mengikuti program teks amnesti yang dilayangkan oleh Sandiaga mendapatkan tanggapan sinis dari Ahok.
Gubernur Ahok mengklaim bahwa selama ini ia.
Selalu terbuka dengan harta-hartanya.
Ahok malah menuduh Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra ini menyimpan hartanya di luar negeri.
Ahok juga meminta Sandi untuk melakukan pembuktian terbalik harta kekayaannya.
Makanya saya tanya, dia nantang orang yang salah.
Saya sejak berpolitik, saya sudah menekankan harus ada pembuktian terbalik harta pejabat.
Dan semua harta saya itu saya laporkan di LHKPN.
Jadi semua harta saya itu nggak ada yang disembunyikan ke luar negeri.
Beda lah saya sama Sandiaga yang kaya ngumpetin di luar negeri kan.
Seperti pantun yang saling berbalas, tantangan Ahok kembali dijawab oleh Sandi.
Semuanya menanggapi dengan positif.
Tapi mungkin Pak Basuki menanggapinya, satu-satunya yang menanggapinya sangat negatif.
Malah menyerang saya bilang mayoritas dari aset saya ada di dalam negeri.
Karena Pak Gubernur Basuki menginginkan adanya pembuktian harta terbalik.
Dan secara hukum tidak diberikan landasan atau bingkai untuk melakukan itu.
Saya bertanya sama IAI.
Boleh nggak kita bisa mendapatkan asistensi?
Seandainya ajakan dari Pak Gubernur itu bisa kita lakukan.
Dan saya sangat siap untuk melakukan pembuktian harta secara terbalik.
Kompetisi untuk saling membuka harta kekayaan para pejabat dan calon pejabat.
Memang tidak hanya mendorong akuntabilitas dan juga transparansi.
Jika ini benar dilakukan, maka bisa meningkatkan kualitas demokrasi di Indonesia.
Budi Adiputro, CNN.